Swan Lake Suit milik Putri Diana akan dilelang di New York pada 27 Juni mendatang.
Swan Lake Suit adalah sejumlah perhiasan yang dikenakan mendiang Putri Diana pada penampilan publik terakhirnya.
Swan Lake Suit menjadi tak ternilai ketika mendiang Putri Diana mengenakannya untuk penampilan publik terakhirnya di Royal Albert Hall, London pada Juni 19.
Saat itu Putri Diana sedang menghadiri pembukaan gala pertunjukan Swan Lake.
Guernsey akan menjadi tuan rumah penjualan sejumlah perhiasan Putri Diana yang berupa kalung, anting-anting berlian, dan mutiara di The Pierre Hotel, New York City.
Presiden Guernsey menyebut Swan Lake Suit kemungkinan besar menjadi satu-satunya perhiasan milik Putri Diana yang akan dijual.
But here, how do you compare the only jewelry of Diana?
That will ever be sold. It's
lima juta sepuluh juta lima belas juta apa saja yang bisa dilakukan
Anything is possible, but we think of these jewels as really extraordinary and priceless.